Timnas Indonesia U16 berhasil menggempur pertahanan tim nasional Filipina.
Sejak babak pertama di Stadion Gelora Delta Sidoarjo Minggu malam.
Gol pertama untuk Indonesia di menit kedua berhasil dicetak oleh Supriyadi.
Yang kemudian disusul oleh Komang Teguh dan Fatur Rahman.
Tak ingin terlena dengan kemenangan sementara,
Indonesia kembali menjebol gawang Filipina.
Berkat sundulan Sultan Diego yang disusul oleh gol Randy Juliansyah.
Mendapat kesempatan tendangan penalti.
Tak disiakan oleh kapten timnas David Maulana.
Hingga tercipta gol ke-6.
Tak berselang lama, gol ketujuh dan ke-8 pun tercipta dari kaki Bagus Kafli.
Meski berhasil membungkam Filipina.
Pelatih Fahri Husaini memiliki beberapa catatan khusus.
Untuk para pemainnya yang tidak maksimal dalam pertandingan.
Sementara pelatih Filipina mengakui para pemainnya masih kurang pengalaman bertanding.
Dan akan memperbaikinya pada pertandingan selanjutnya.
Dengan hasil ini, timnas Indonesia untuk selanjutnya.
Akan melawan tim nasional Myanmar pada Selasa 31 Juli mendatang.
Riko Ardiansyah, Sidoarjo.